Selain tadi agenda hari ini dari Presiden Joko Widodo yakni memimpin upacara pelantikan Pamong Praja Muda lulusan Institut Pemerintahan Dalam Negeri atau IPDN Angkatan 24 tahun 2017.
Dan kita ke Sumedang sekarang untuk membahas lebih lanjut soal pelantikan Praja hari ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski.
Edo, Presiden Joko Widodo datang kembali untuk ketiga kalinya ke IPDN untuk melantik Praja Muda di kampus ini.
Apa yang menarik kemudian apa yang perlu digarisbawahi dari pelantikan kali ini?
Ya, selamat sore Puspa.
Perlu saya informasikan sebelumnya, hari ini ada sekitar 2.000 lebih praja muda lulusan IPDN yang dilantik untuk kemudian melaksanakan tugasnya di posnya masing-masing.
Dan pelantikan ini tentu menjadi istimewa karena memang untuk ketiga kalinya Presiden Joko Widodo datang untuk memberikan semacam wejangan begitu pada para calon pelayan masyarakat ini nantinya ke depannya.
Dan dari 2.000 lebih.
Lulusan IPDN yang dilantik di angkatan 24 atau di tahun 2017 ini, Puspa, itu dibagi menjadi beberapa atau sebagian besar ada di diploma 4 dan juga ada di sarjana strata 1, strata 2 dan di program doktoral atau S3.
Dan terkait dengan apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo, kemudian ini menjadi hal yang harus digarisbawahi oleh masyarakat dan juga para lulusan dari IPDN ini.
Bahwa tadi Presiden menggarisbawahi saat ini masyarakat tidak mau tahu.
Saat ini masyarakat menginginkan pelayanan yang cepat dan sangat melayani bagi masyarakat.
Itulah hal yang sangat digarisbawahi oleh Presiden dan kemudian harus dicermati oleh para lulusan IPDN baru di tahun 2017 ini.
Karena memang pelayanan masyarakat ini tidak boleh kalah cepat dengan pelayanan-pelayanan lain yang ada di luar pemerintahan.
Karena dasar utama pelayanan pemerintahan ini adalah dasar utama bagaimana masyarakat nantinya kemudian bisa mempercayai jalannya roda pemerintahan.
Baik itu di daerah maupun hingga ke
Pemerintahan yang ada di pusat.
Selain itu Puspa, Presiden juga tadi menyampaikan bahwa para lulusan lulusan IPD ini atau calon pelayan masyarakat ini juga harus bisa menjadi contoh bagaimana mencontohkan pemersatuan atau pengerat kebinekaan.
Yang selama ini memang saat ini atau beberapa waktu belakangan ini masalah kebinekaan, masalah persatuan, masalah bagaimana berharmoni dalam perbedaan ini masih menjadi sorotan dari pemerintah ataupun masyarakat.
Dan para lulusan IPDN ini.
Harus bisa mencontohkan hal-hal terkait dengan kebinekaan, toleransi, dan semacamnya itu kepada masyarakat.
Karena memang selain fungsi pelayanan masyarakat yang ada atau sudah diemban oleh para lulusan IPDN ini juga ada fungsi contoh atau contoh bagi masyarakat, bagi para calon pelayan masyarakat ini, Puspa.
Hal itulah yang menjadi garis bawah tentunya dari pidato Presiden Joko Widodo pada acara pelantikan Praja Muda di PDN Sumedang, Jawa Barat.
Pada sore hari tadi.
Sementara itu Puspa, perlu saya informasikan juga dalam upacara pengukuhan Pamong Praja Muda ini, Presiden juga menyematkan anugerah Kartika Sapta Abdi Praja kepada Praja lulusan terbaik dari program Diploma 4 dan anugerah Kartika Pradnya bagi Praja lulusan terbaik program Sarjana.
Peraih anugerah yaitu adalah Kartika Sapta Abdi Praja Utama tahun ini diberikan pada Rahmi Hayati asal Bengkulu dengan IPK 3,80, sedangkan peraih anugerah Kartika Praja.
Pratnya Utama tahun ini diraih oleh Yegi Wiryanto Pratama asal Sulawesi Tenggara dengan IPK 3,5.
Penganugerahan dua hal tersebut, Puspa, merupakan sebuah simbol penganugerahan atau pemberian anugerah dari pemerintah secara khusus dan juga IPDN pada lulusan terbaik yang bisa melewati 4 tahun masa akademi di IPDN ini.
Dengan lulusan terbaik dalam catatan yaitu akademik dan juga dalam catatan dalam urusan mental.
Dan juga sikap dan beberapa hal-hal yang juga menjadi penilaian selama 4 tahun.
Mereka melakukan pembelajaran untuk kemudian nantinya akan turun langsung menjadi pelayan masyarakat di posnya masing-masing. Puspa.
Edo, selain Presiden Joko Widodo yang hadir dan juga Bu Iriana, siapa lagi pejabat negara yang terlihat dalam upacara pelantikan di IPDN tadi?
Ya, Puspa, tadi saya juga sempat
Melihat ada beberapa dirjen dari Kementerian Dalam Negeri yang hadir dalam pelantikan IPDN kali ini, termasuk juga Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo.
Namun usai acara pelepasan balon dan pelepasan topi baret dari IPDN yang berlangsung kurang lebih pada pukul 5 tadi.
Presiden Joko Widodo bersama beberapa rombongannya termasuk Menteri Dalam Negeri dalamnya langsung meninggalkan IPDN dan tidak memberikan keterangan pers gitu untuk terkait dengan kemudian atau tindak lanjut.
Yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo pada pelantikan pada sore hari ini.
Baiklah, Edo Ekariski, terima kasih.
Semoga kebahagiaan dari kelulusan ini diiringi juga dengan keinginan kuat dari para lulusan untuk melayani lebih baik tadi Anda katakan pada masyarakat di negara ini.
Terima kasih Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia.